Lo masih berani datang ke sini?
Lo masih marah ya sama gue?
Gara-gara lo, gue di posisi ini sekarang.
Ya tapi kan bukan salah gue, Ran.
Bukan gue yang kontenin lo.
Gue setuju banget sama idenya Tasya.
Masa gue harus segitunya sih?
Lo cinta apa enggak sama pangeran?
Ya udah deh.
Buat Mel bawa ke kampus besok.
Lo yang cook personally buat pangeran.
Kan lo yang mau deketin pangeran, bukan Bi Atun.
Oke deh, gue masak.
Tapi kalian berdua bantuin ya.
Masalahnya gue gak bisa masak ya, Mel.
Enggak, yaudah, yaudah, yaudah.
Besok pagi kita bangun, kita masak bareng-bareng.
Oke, tapi sekarang gue mau tidur karena gue capek banget ya.
Itu lo masak-masak akan jadi konten yang bagus banget.
Iya kan, pasti banyak yang like, banyak yang

Sana pergi, gak usah jadi masak kok.
Sumpah, konten lo yang tadi pinter banget.
Tapi berarti gue harus bangun lebih pagi dong.
Gak mungkin kan gue di Instagram gue kelihatan jelek.
Lo tuh harus 24 jam cantik apa udah.
Lo dandan sendiri nanti.
Gelang itu udah lepas dari tangan gue.
Gue pasti bisa bertahan.
Untuk nyuciin mobilnya pangeran.
Dan selesain semua utang gue sama dia.
Semoga aja gue bisa kuliah dengan tenang tanpa gangguan dari dia lagi.
Ini kamu minum dulu ya.
Tehnya supaya hangat.
makasih ya abu
Makasih ya, Bu.
makasih ya abu
mau ditaruh aja dulu ya
mau ditaruh aja dulu ya

Cerita dong sama ibu, masalahnya apa sih?
Buang bekal makanan yang ibu bikin ke tong sampah, Bu.

Aku kesel banget, makanya aku protes sama pangeran.

Iya.
Iya, ibu ngerti.
Kejadian kayak begini jangan terulang lagi ya, sayang.
Ya.
Kalau pangeran masih aja mau gangguin kamu.
Atau kamu masih dikerjain kayak begitu.
Kalau kamu mau keluar dari kampus itu.
Ibu gak marah sayang.
Enggak, bu.
Pokoknya aku akan tetap kuliah di Bunga Bangsa.
Meskipun si usus goreng itu bakalan dikeluarin dari kampus.
Tetep aja, aku gak mau ngelakuin kerja sosial di kampus.
Sudahlah, kamu ikuti aja kemauan mereka.
Ya ikutin sampai kapan, Pa?
Pokoknya aku gak mau dianggap rendah sama orang-orang di kampus.
Siapa yang bakal ngerendahin kamu?
Mereka gak akan bisa ngerendahin kamu.
Selama Papa masih menjadi donatur terbesar di kampus itu.
Papa kan punya power di kampus.
Semua ini tidak akan terjadi.
Kalau kamu gak sok powerful di kampus.
Apalagi sampai menganiaya wanita.
Mahasiswi sampai videonya viral ke mana-mana.
Wah, itu kan aku cuman kepingin.
Ya kepingin ngasih pelajaran aja sama dia.
Lagian siapa suruh?
Dia nyebelin kayak gitu.
Kamu gak usah merengek anak kecil.
Sudah banyak relasi dan kolega Papa.
Yang tahu soal peristiwa ini.
Bahkan sudah ada yang memutuskan kerjasamanya sama perusahaan Papa.
Jadi sebaiknya kamu jalani saja hukuman itu.
Dan jangan buat masalah yang bisa mengancam perusahaan Papa.
Ini semua gara-gara si usus goreng.
Jaket Rizky udah selesai gue cuci.
Jadi bisa gue balikin hari ini.
Please dong, Ibu jangan khawatir ya.
Lagian kan ibu sendiri yang bilang.
Kalau aku ini cewek yang kuat.
Memang kamu itu kuat dan pemberani.
Setiap ada masalah, ada apa-apa.
Harus cerita ke ibu ya.
Yaudah aku pamit ya, Bu.
Udah jadi pakaiannya.
Oh gitu, mau diantar.
Iya, ini aja SMS alamatnya.
Lo masih berani datang ke sini?
Lo masih marah ya sama gue?
Gue di posisi ini sekarang.
Ya tapi kan bukan salah gue, Ran.
Bukan gue yang kontenin lo.
Gue berani sumpah.
Ini gue sengaja bawain masakan buat lo.
Sebagai permintaan maaf gue.
Walaupun bukan gue yang salah sih.
Baik-baik aja kayak dulu.
Soalnya gue bikinnya sepenuh hati.
Tunggulah, at least cobain dong sedikit.
Gue udah bikin capek-capek loh.
Gue mau ke kampus.
Lo tega banget sih.
Udah masakin capek-capek.
Tapi gak dihargain.
Gue gak enak apa?
Kok asin banget sih?
Sudah jam segini Pangeran belum sampai.
kayaknya ada yang nungguin
Lo nih.
Itu pangeran sudah datang.
bersama wak erang